Senin lalu. Ulah pencuri motor ini terbilang nekat. Lantaran pelaku beraksi pada siang hari saat warga lalu lalang. Saat ditemui pada Rabu sore di lokasi kejadian, korban bersama cucunya tengah mengantri membeli makanan.
Tiba-tiba seorang tak dikenal berpura-pura mengantri langsung menaiki motornya dengan kunci yang masih menempel di kendaraan.
Mas, itu motor saya mau buat itu. Takutnya dia kan salah kan. Taunya dia enggak, langsung dia buat ini, saya tangkep tuh motor. Karena saya bawa cucu kan, saya lebih baik cucu saya, pikiran saya pegang tuh motor. Dia malah tambah dia ngebut, dia putar karena dia nggak bisa begini. Kalau begini cucu saya.
Pelaku dapat meloloskan diri dari kejaran warga dan korban.
Lantaran memacu kendaraan dengan sangat cepat.
Korban pun telah melaporkan kejadian yang menimpanya ke Polsek Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Korban berharap warga melapor ke kantor polisi terdekat jika ada yang mengenal pelaku.
Fakih Haitami, Jakarta.